Nah, ini dengan permasalahan mulai dari utang kita tahu ya, manajemen operasional hingga citra perusahaan nampaknya memang jadi tugas berat pejabat baru di Garuda Indonesia dan menunggu di depan mata tugasnya ya.
Untuk membahasnya bergabung bersama kami ada Toto Pranoto, pengamat BUMN. Mas Toto, selamat malam.
Mas Toto, kalau kita lihat wajah-wajah baru yang sekarang memimpin Garuda Indonesia, ada mantan direktur PT Inti yang sekarang menggantikan Ari Askhara di posisi direktur utama Garuda Indonesia.
Anda melihatnya seperti apa nih Mas Toto?
Ya, buat saya juga agak kejutan juga sebetulnya ya. Karena kalau kita lihat di pemberitaan sebelum-sebelumnya misalnya yang dibutuhkan figur-figur yang cukup kuat mestinya untuk menggantikan posisi di sebelumnya begitu ya.
Jadi kalau kasih komentar misalnya terhadap dirut yang baru terpilih tadi hari ini misalnya, kita sebelumnya memang tidak mendengar kiprah yang bersangkutan sebelumnya.
Meskipun katakanlah sebelumnya.
Pernah menjadi dirut di PT Inti misalnya begitu ya.
Tapi pada masa di PT Inti pun kelihatannya tidak melihat juga rekam jejak yang cukup oke selama di sana misalnya begitu ya.
Jadi saya tidak bisa memberikan komentar yang lebih panjang lebar lagi sampai kemudian nanti dalam waktu beberapa bulan ke depan misalnya, langkah-langkah apa yang akan dikerjakan dalam rangka proses perubahan yang akan dikerjakan di Garuda misalnya.
Karena track recordnya saya tidak bisa baca dengan cukup jelas.
Apakah kira-kira nanti akan bisa mampu nggak menanggulangi tantangan-tantangan yang ada di Garuda saat ini.
Oke, selain nama Irfan Setiaputra ada juga di kursi komisaris.
Komisaris utama ada mantan Bekraf Triawan Munaf begitu.
Terus ada juga Hairal Tanjung.
Ada bahkan nama Yeni Wahid di sana, di jajaran komisaris ini.
Nah, kalau tadi sebelumnya mantan komisaris utama mengatakan bahwa ya komisaris yang baru semoga tidak hanya mengawasi, tidak hanya membuat keputusan, tapi juga ikut bekerja bersama dengan jajaran direksi.
Memang selama ini pekerjaan komisaris dan direksi ini seperti kutub utara dan selatan gitu, nggak ada kesinambungan?
Ya, mestinya dalam konteks seperti ini, fungsi Dewan Komisaris di BUMN kan tugasnya adalah melakukan fungsi monitoring dan pengawasan.
Apakah rencana-rencana yang dibuat dalam bentuk RKAP yang dibuat setiap tahun itu misalnya dikerjakan sesuai nggak dengan target.
Kalau ada hal-hal yang meleset dari target, mereka tentu harus melakukan teguran-teguran ya.
Apalagi kalau ada hal-hal yang dikerjakan misalnya tidak sesuai dengan apa yang seharusnya dikerjakan di BUMN tersebut.
Nah, itulah fungsi Dewan Komisaris di sana. Termasuk juga mungkin memberikan semacam arahan-arahan ya terhadap katakanlah kalau di Garuda itu misalnya ya.
Hal-hal apa yang patut misalnya untuk bisa diperbaiki dengan cepat, baik di sisi aspek pendapatan atau di sisi aspek pengelolaan biaya dan seterusnya ya.
Pandangan-pandangan yang mungkin bisa dipakai sebagai juga guidance oleh direksi untuk melakukan perubahan-perubahan yang mungkin dikerjakan ya.
Tapi fungsi utamanya adalah tentu sebagai pengawas ya, bahwa apa yang direncanakan oleh eksekutif kemudian itu memang sesuai dengan apa yang sudah direncanakan dan kemudian implementasinya dalam plan yang benar begitu ya.
Dan fungsi Dewan Komisaris mengawasi itu sebetulnya.
Oke, Mas Toto melihat nama-nama ini ada Triawan Munaf, ada Yeni Wahid, Peter F. Gontha juga termasuk di dalamnya, surprise nggak sih?
Ya, kalau nama-nama yang ada sih sebetulnya sebagian juga mungkin publik sudah cukup kenal lah ya.
Bagian saya kira itu adalah kombinasi yang relatif cukup.
Baik karena menggabungkan antara para profesional ya di bidang katakanlah restructuring atau bidang keuangan, ada Pak Peter Gontha di sana.
Ada juga kita bisa lihat misalnya Pak Triawan Munaf kan orang yang memang selama ini bergerak di dalam industri kreatif.
Tentu industri kreatif kalau ditanya hubungannya dengan Garuda seperti apa, tentu bagaimana nanti proses terkait dengan katakanlah branding baru atau rebranding Garuda bisa dilakukan dengan lebih baik.
Mungkin arahan-arahan dari Pak Triawan Munaf bisa berguna untuk soal ini begitu ya.
Ada Yenny Wahid misalnya, paling nggak.
Akan memaknai dia sebagai seorang tokoh masyarakat publik yang dianggap betul-betul bisa menjaga supaya arah lah gitu ya.
Dari Garuda ke depan tuh nggak melenceng ke sana kemari gitu ya.
Karena dianggap dia orang yang dianggap betul-betul bisa di tanda petik diandalkan untuk.
Jadi karena fungsinya adalah fungsi pengawasan, bukan fungsi eksekutif yang mengeksekusi.
Saya kira meskipun backgroundnya tidak persis sama di bidang ini, tapi saya kira itu bisa diharapkan mampu mengawasi monitoring dengan baik.
Jadi harapan saya terhadap susunan Dekom yang ada sekarang, saya kira.
Bisa memberikan semacam arahan yang lebih jelas ya.
Dan juga monitoring yang baik sehingga Garuda bisa jalan sesuai dengan target yang mereka akan capai ke depan ini.
Dan fungsi itu terutama yang harus ditekankan adalah bahwa transformasi yang akan dijalankan betul-betul bisa membawa Garuda ke arah yang lebih baik. Begitu.
Oke, tapi untuk menuju yang lebih baik itu kita tahu di manajemen sebelumnya, di direksi sebelumnya ada banyak sekali pekerjaan rumah yang belum selesai.
Ada masalah manajemen operasional.
Ada masalah finansial, utang perutangan begitu ya.
Dan juga citra perusahaan.
Kalau kita ngomongin utang, sebelumnya juga Garuda sempat mau cari uang buat menutupi utang.
Nah, kalau di apa namanya, dalam manajemen ini kita belum tahu memang rencananya.
Tapi optimis nggak sih soal masalah finansial ini bisa teratasi dengan cepat?
Ya, kalau dalam soal ini saya kira ya Garuda tentu kan memiliki juga aset-aset yang cukup baik.
Garuda juga saya kira dengan susunan pengurus yang baru juga saya kira memiliki network juga yang jauh lebih baik lah saya kira ya.
Sehingga diharapkan nanti proses kaitannya dengan soal negosiasi atau renegosiasi ulang ya.
Kaitannya dengan hutang hutang yang mereka miliki saat ini bisa berlangsung dengan lebih baik saya kira.
Ya, termasuk yang paling utama sebetulnya adalah bagaimana itu mengelola kaitannya dengan soal pengadaan untuk pesawat-pesawat baru begitu ya.
Kalau kondisinya over supply saat ini, seperti saat ini, jadi bagaimana mereka bisa merenegosiasi sehingga kemudian itu tidak menjadi beban kepada Garudanya misalnya.
Dan untuk itu kan tentu mereka harus bicara ya.
Dengan orang-orang di situ misalnya ada Pak Peter Gontha misalnya, atau yang lain begitu, saya kira mereka bisa cukup diandalkan memberikan semacam guidance ya.
Bagaimana direksi bisa bekerja kaitannya dengan soal renegosiasi ini ya.
Itu dari sisi bagaimana cost itu mereka bisa lakukan pengendalian dengan lebih baik lah misalnya.
Mas Toto, kita tahu sebelumnya Garuda Indonesia sempat membatalkan rencana penerbitan instrumen surat utang.
Nilainya kalau tidak salah sekitar 12,6 triliun rupiah.
Tapi kabarnya pembatalan itu atau penundaan itu karena memang belum adanya RUPS.
Nah, sekarang sudah ada RUPS luar biasa bahkan seharusnya seperti apa skema selanjutnya supaya masalah hutang ini bisa terselesaikan dengan cepat?
Oke, jadi saya kira memang mereka harus pilah-pilah gitu ya.
Jadi mana kewajiban-kewajiban mereka yang bisa diselesaikan dalam waktu jangka pendek dan juga mana yang bisa diselesaikan dalam waktu jangka panjang begitu ya.
Yang jangka pendek tentu harus ada.
Diharapkan cepat lah.
Apa yang harus segera diselesaikan.
Nah, yang jangka panjangnya kan tentu kemudian kita harus menggunakan beberapa instrumen yang bisa dimungkinkan Garuda untuk menyelesaikan soal-soal itu ya.
Baik dengan cara-cara yang konvensional melakukan restructuring, masalah durasi waktu bisa diperpanjang dan seterusnya.
Atau juga menggunakan instrumen-instrumen lain yang dimungkinkan ya.
Apakah misalnya Garuda itu masih cukup menarik ya kalau mereka masih akan mengeluarkan semacam global bonds gitu misalnya.
Dengan tenor yang lebih panjang dan jumlah yang cukup.
Sehingga mereka kemudian bisa.
Terhadap kebutuhan-kebutuhan penyelesaian soal hutang-hutang ini misalnya ya.
Nah, kalau tanda petik reputasi Garuda bisa diperbaiki dengan cepat ya.
Kepercayaan investor, kepercayaan publik juga pulih, tentu kan ratingnya mereka bisa menjadi lebih baik gitu ya.
Sehingga pada saat mengeluarkan instrumen instrumen global bond segala macam juga tentu bisa mendapatkan harga yang lebih baik sebetulnya untuk Garuda.
Memang kita harapkan semoga reputasi dengan adanya jajaran baru di direksi dan juga di jajaran dewan komisaris ini.
Mengubahlah reputasi yang Garuda sebelumnya yang punya citra negatif begitu ya, Mas Toto.
Mungkin dianggap negatif dan sekarang harusnya bisa berubah menjadi positif.
Dan bisa berpihak begitu win-win solution kepada karyawan di dalamnya dan juga penumpang yang menggunakan maskapai plat merah ini.
Mas Toto Pranoto, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.